Anda masih bersama kami, gelaran debat publik perdana Pilkada Jawa Timur.
Berpotensi mengubah arah pilihan masyarakat terhadap pemimpin baru di Jawa Timur.
Kita akan lihat apakah ada perubahan terhadap nilai mereka di mata masyarakat Jawa Timur.
Dan apa saja yang diperbincangkan oleh masyarakat Jawa Timur.
Pasca debat perdana kemarin.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, ada Miftah Farid yang ada di Surabaya, Jawa Timur.
Miftah, apa yang bisa Anda laporkan terkait dengan respon masyarakat?
Apa yang dibicarakan dan bagaimana sentimen mereka sebenarnya?
Ya, Budi, ini soal persepsi.
Karena ada dua hal yang diperbincangkan dalam masyarakat.
Yaitu soal konten dan juga soal performa.
Kalau dari soal konten memang banyak masyarakat dan pengamat melihat.
Ada lebih kesiapan dari pihak Khofifah dan Emil.
Karena begitu banyak data yang mereka tampilkan.
Memang banyak hal yang
Orang memikirkan bahwa cukup siap di pasangan nomor urut 1 ini.
Menyiapkan debat pertama ini dengan menyajikan data-data yang lebih valid.
Daripada yang disampaikan oleh pasangan nomor urut 2.
Namun secara performa ada hal yang ternyata kemudian membuat sentimen negatif.
Kalau kita lihat dari beberapa survei yang dilakukan oleh sejumlah media yang ada di Surabaya.
Termasuk juga televisi nasional yang juga melakukan simulasi.
Untuk mengukur persepsi masyarakat terkait debat untuk putaran pertama.
Yaitu misalnya agresivitas dari wakil gubernur dari kubu Kofifa.
Yaitu Emil Dardak ketika melakukan debat langsung dengan Putih Guntur Soekarno.
Di kubu nomor urut 2, yaitu pasangan Gus Ipul dan Putih Guntur Soekarno.
Agresivitas ini malah kemudian dari persepsi masyarakat yang saya lihat.
Malah membuat kubu dari Putih Guntur Soekarno ini mengalami lonjakan.
Yaitu soal simpati.
Karena serangan ini kemudian dalam tanda kutip bisa mempengaruhi bahwa.
Ada hal yang diukur oleh masyarakat terkait etika dalam berbicara.
Karena agresivitas ini membuat Putih Guntur Soekarno ini dalam tanda kutip.
Bisa saya simpulkan sebagai seorang korban yang kemudian diserang habis-habisan oleh Emil.
Namun kalau dilihat dari konten, Budi, cukup menarik.
Emil cukup menguasai begitu banyak data data yang mereka tampilkan.
Yang ditampilkan, yang kemudian diucapkan oleh Emil.
Dan kemudian di counter dari Putih yang hanya bersifat retorik.
Sehingga ketika debat ini kita
Asumsikan ada dua hal, yaitu soal konten dan soal performa.
Maka soal konten di kubu nomor satu cukup bagus dan cukup siap.
Untuk menghadapi pertarungan di putaran pertama yang lalu untuk debat publiknya.
Namun untuk ukuran performa, yaitu kestabilan berbicara.
Kemudian kesantunan berbicara, maka nomor urut 2 lah yang kemudian lebih menonjol.
Itu yang kemudian dilihat dari beberapa persepsi masyarakat di Jawa Timur.
Yang sudah dilakukan oleh beberapa media massa.
Namun sejumlah pengamat mengatakan bahwa.
Sebenarnya tidak ada hal yang baru kemudian yang diucapkan oleh kedua kubu ini.
Tidak ada benturan yang secara langsung itu menuju pada program program yang mereka sajikan.
Atau mereka tawarkan kepada masyarakat.
Ini terkait juga dengan beberapa hal yang mengunci keduanya, Budi.
Saya ambil contoh misalnya ada kubu.

Sosok Soekarwo yang merupakan gubernur saat ini yang juga ketua Partai Demokrat di Jawa Timur dan mendukung.
kemudian ada sosok soekarwo yang merupakan gubernur saat ini yang juga ketua partai demokrat di jawa timur dan mendukung pasangan nomor urut satu

menjadi wakil dari Soekarwo selama dua periode.

artinya kalau pahak kofifa tidak secara langsung mengkritik perbedaan kemiskinan di jawa timur dengan performa pemerintahan saat ini
Di Jawa Timur dengan performa pemerintahan saat ini.
Dia hanya mengarahkan kritik itu kepada wakil, yaitu Gus Ipul.
Di mana kemudian Gus Ipul selama 9 tahun mengelola pemerintahan ini.
Tanpa kemudian menyebut Soekarwo.
Begitu juga dengan Gus Ipul yang tidak mungkin kemudian mengkritik.
Pemerintah saat ini dengan capaian capaian yang sudah ada?
Namun masih tingginya angka kemiskinan yang ada di Jawa Timur.
Ini kemudian membuat perdebatan ini seperti debat kusir oleh sejumlah pengamat.
Karena tidak ada sentuhan sentuhan, tidak ada benturan benturan.
Terkait dengan program yang harus mereka tawarkan.
Karena cukup sulit kemudian untuk Khofifah mengkritik pemerintahan saat ini.
Karena di belakang Kofifa ada seorang gubernur saat ini.
Dan ini cukup sulit bagi Kofifa untuk mengungkapkan kritiknya.
Dan begitu juga dengan Gus Ipul yang memiliki pekerjaan rumah tangga yang cukup kuat.
Karena mereka di kubu nomor 2 harus meyakinkan kepada publik.
Bahwa capaian yang dilakukan yang sudah terjadi pada Jawa Timur saat ini.
Juga merupakan hasil kerja dari seorang wakil gubernur.
Yang selama 9 tahun digawangi oleh Gus Ipul.
Maka itu ada sedikit kuncian-kuncian sehingga membuat.
Dua pasangan calon ini tidak berdebat secara program.
Dan benturan benturan itu membuat tidak ada benturan.
Sehingga untuk adu visi dalam program sangat sulit terjadi.
Karena kita lihat dari debat kemarin lebih banyak pengamat mengatakan.
Debat kusir karena hanya disajikan data dan kemudian bantahan.
Tanpa evaluasi program.
Dan kemudian tawaran program alternatif dari kedua kubu ini.
Yang kemudian membuat sejumlah pengamat mengatakan bahwa.
Meskipun ada sedikit keunggulan, tapi banyak hal yang mengatakan bahwa.
Kedua pasangan calon ini dalam tanda kutip draw.
Namun kita melihat masyarakat, bagaimana reaksi dari masyarakat.
Masyarakat di Jawa Timur masih belum menentukan pilihan.
Dan kita masih yakin, pengamat di Jawa Timur masih yakin.
Rangkaian debat ini akan mengubah parameter dan ukuran dari masyarakat.
Untuk segera menentukan pilihan nomor satu ataukah nomor dua, Budi.
Baik, terima kasih Miftah.
Kita akan lihat bagaimana dinamikanya ke depan pasca yang kata pengamat.
Tadi debat kusir di debat perdana kemarin itu.
Terima kasih Miftah Farid atas informasi dan analisa dari Surabaya, Jawa Timur.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar.
Pilkada serentak dan pemilu 2019 bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Saya Budi Adiputro.